Kamu itu betul-betul menjebak Jody. Sekarang mabok, besok apa? Kamu mau bilang kalau kamu hamil? Hah? Nona nggak bermaksud.
Maksud apa-apa, Tante. Tadi Nona cuma ditelepon, katanya Jody mabuk, makanya Nona ke sini. Masa bodoh. Masa bodoh. Ingat ya,
Sampai kapan pun saya tidak akan pernah memberikan restu sama kamu. Kamu tidak akan pernah menikah dengan Jody, Winona. Sadar itu. Dasar benar. Tante, saya masih balik ke kantor karena ada file yang ketinggalan. Tolong bilangin kakek ya. Oke. Bagus. Nah, bagus. Aduh,
Kamu tuh emang cantik banget, cantik banget. Pantesan cowok-cowok tuh pada rebutan memilikin kamu.
Dan aku emang beruntung kalau nantinya aku jadi suami kamu. Dan pastinya aku akan jadi suami kamu.
Syukurlah kamu masih tidur.
Besok pagi begitu kamu bangun,
Kamu tidak akan menemukan alasan lain untuk tidak menikah sama aku.
Kamu jangan bangun sampai pagi ya.
Aku mau kamar mandi dulu sebentar.
Aku emang diberi kerjaan di sini dan juga tempat tinggal sementara.
Tetap aja aku bukan babysitternya Jody ya.
Saya menolong kamu bukan buat charity atau tanpa imbalan.
Mulai sekarang kamu harus laporkan pada saya.
Kalau Jody masih ketemu sama Winona.
Sepertinya saya salah strategi.
Mungkin aja mereka ngandalin saya.
Kayaknya Tante Frey.
Sama Papa udah kenal lama.
Apa kira-kira dia tahu siapa ibu kandung aku ya?
Tante, Tante sabar aja.
Mungkin ada meeting malam.
Kita tungguin aja ya Jody.
Cuman aku ada satu pertanyaan, Tante.
Kayaknya tante sama papa aku udah kenal lama ya.
Tante tahu nggak dulu dia selingkuh sama siapa aja?

Selingkuh sampai.
Selingkuh seumur hidupnya.
Bisa berubah. Iya, Tante.
Aku tahu, tapi itu kan dulu. Jadi
Kira-kira tahu.
3 tahun yang lalu dia selingkuh sama siapa aja?
Apa anak ini tahu soal itu?
Enggak mungkin.
Dia bahkan belum lahir waktu itu.
Saya nggak tahu.
Apa Nara kangen sama aku?
Sampai dia bela-belain nekat ke sini karena aku.
Saya cari Pak Jody ada, Bu?
Pasti kamu mau ketemu sama suami saya, iya kan?
Mudah-mudahan Nona ada bersama Jody.
Supaya aku nggak jadi khawatir lagi.
Ya sudah kalau begitu saya pamit dulu, Bu, ya.
Mungkin besok ketemu di kantor.
Anak saya mabuk di Hotel Formula 3.
Kamu bisa antar saya jemput Jody?
Kalau malam supir saya nggak ada.
Kalau Nona sampai ada sama Jody, aku harus melindungi dia.
ayo berambah nona
pergi ke rumah
saya pergi dulu
percaya find nara
Mas.

Atau jangan-jangan Nona lagi coba merayu Nara ya? Hah? Ya kan? Atau jangan-jangan cuma
Mau diporotin aja Nara sama Nona. Bu, sudahlah sabar. Palingan mereka masih sama-sama kerja.
Di kantor. Sekretaris apa? Jam 12 malam baru pulang. Atau jangan-jangan dia cuma jadi sekretaris plus-plus.
Bu, Nona itu anak baik. Pikiran ibu jangan kotor dong. Pokoknya Nara harus cepet-cepet nikah.
Ibu mau cariin jodoh buat Nara. Ya udah nggak apa-apa. Yang penting ibu seneng aja.
Awas aja ya Winona kalau kamu nggak berhenti. Kesannya Nara nggak laku banget sih.
Berat banget sih.
Aku kan tadi mau nyamperin Jody.
Untung aku nggak diapa-apain sama Jody.
Aku harus pergi sebelum ada salah paham nih.
Perempuan nggak tahu diri. Udah batal.
Nikah masih nggak rela juga, hah?
Tante, bukan kayak gitu, Tante.
Tante sabar, Tante.
Tante sabar, jangan emosi dulu Tante ya.
Tante, tadi tuh aku ditelepon.
Terus orang itu bilang kalau Jody lagi mabok.
Jadi makanya aku ke sini mau nolongin dia.
Di dalam hati kamu sendiri.
Itu kan suaranya Mama.
Kalau ketahuan ini semua rencana nih.
Acting.
Kamu itu betul-betul menjebak Jody.
Kamu mau bilang kalau kamu hamil? Hah?
Nona nggak bermaksud apa-apa, Tante.
Ingat ya, sampai kapan pun saya tidak akan pernah memberikan restu sama kamu.
Kamu tidak akan pernah menikah dengan Jody, Winona.
Tolong kamu sendiri bisa ya.
Ibu, ini biar saya yang ngurus Nona.
Ibu duluan aja supaya nggak ada yang tahu.
Jangan sampai suami saya tahu tentang ini. Baik.